Pasti kamu mau ikutan makan malam kan?
Kamu tuh kebiasaan, barang suka ditinggal sembarangan.
Ini pasti jatuh dari kantong.
Andi, kamu itu bukan anak kecil lagi.
Jangan suka ngambek.
Kalau bukan karena Andi dan Haris.
Tante udah pasti memilih untuk ikut mati aja.
Kalau tante nggak ada, nanti aku sama siapa?
Aku udah anggap tante sebagai.
Gimana kalau misalnya kita masak-masak?
Kamu dari dulu emang paling pinter untuk menghibur tante.
Tante jadi merasa seperti punya anak perempuan.
Tante kangen sama kamu, kamu udah lama gak main ke sini.
Iya, Tanti juga kangen banget sama tante.
Yuk masak-masak yuk.
Andi, sebenarnya aku dari keluarga yang lumayan berantakan.
Emang kamu yakin bisa terima keluarga aku apa adanya?
Belum lagi papa aku, kamu belum ketemu.
Keras sedunia.
Serius, gak bohong.
Sebenarnya aku udah ketemu sama papa kamu, Ri.
Dan dia gak suka aku bersama sama kamu.
Keluarga aku juga gak sempurna kok.
Aku dari kecil gak pernah ketemu sama papaku.
Papaku meninggal pada saat aku masih kecil.
Dan mama aku sampai sekarang dia.
Dia masih dendam sama orang yang nabrak papa aku.

aku masih yakin aku masih yakin
Jadi yakin.
Di dunia ini gak ada yang sempurna, Kori.
Termasuk cintaku sama kamu.
Cintaku sama kamu gak ada yang bisa gantiin.
Andi, kenapa setiap ketemu sama kamu,
Aku makin ngerasa salah.
Karena aku belum bisa mencintai kamu.
Cincin yang aku kasih kok nggak dipakai?
Iya, aku takut cincinnya hilang.
Soalnya kan kalau cuci muka atau mandi kan pasti dilepas tuh.
Jadi daripada hilang ya aku taruh di rumah aja.
Almarhum mama kamu itu sahabat baik tante.
Dan sebelum meninggal,
Dia titipin kamu ke tante.
Tante udah janji akan jaga kamu seperti anak sendiri.
Kamu akan jadi bagian dari keluarga ini.
Jadi anak tante yang sesungguhnya.
Kamu akan jadi menantu.
Aku ada makan malam bersama keluarga.
Next time aja gak apa-apa ya.
Soalnya hari ini aku mau ngerjain tugas sama teman-teman.
Pasti kamu mau ikutan makan malam kan?
Kamu tuh kebiasaan.
Barang suka ditinggal sembarangan.
Ini pasti jatuh dari kantong.
Kamu itu bukan anak kecil lagi.
Suka ngambek. Kenapa Riri ngingetin
Aku sama Karin.
Bye.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
jangan suka mandok
Sampai jumpa.